Tren fotografi untuk bayi rupanya tak hanya tengah menjamur di Indonesia saja.
Di Arab Saudi, tren fotografi ini juga ternyata sedang populer.
Dan berikut laporannya.
Esra Almarzuk awalnya berkarir di industri minyak.
Pada masa itu, Esra memiliki karir dan gaji yang mapan.
Di perusahaan minyak terbesar di Arab Saudi, Saudi Aramco.
Di tengah kenyamanan yang telah dimilikinya.
Esra justru beralih profesi sebagai fotografer bayi.
Sebuah profesi yang tidak biasa di tanah kelahirannya.
Kendati demikian, Esra tidak pernah menyesali keputusannya tersebut.
Karena dirinya mengaku mendapat dukungan penuh dari sang suami.
Pilihan profesi yang dijalaninya kini bukan semata mata hanya karena tren sesaat.
Isra mengaku memang memiliki hobi fotografi sejak masih muda.
Akhirnya Esra dan suaminya menjadikan hobi tersebut sebagai bisnis bersama sejak 2013 lalu.
Untuk meningkatkan kemampuan mereka.
Pasangan suami istri ini membeli peralatan fotografi.
Mengikuti pelatihan fotografi secara online hingga ke luar negeri.
Mulanya, studio foto mereka hanyalah berupa ruangan kecil di rumah orang tua mereka.
Seiring dengan kemajuan bisnisnya.
Mereka kemudian memiliki studio foto sendiri yang lebih besar di kota Qatif, Arab Saudi. أنا حبيت تصوير حديثي الولادة، حبيت تصوير الأطفال، وتخصصت في هذا المجال لأن الأهل ما في أحلى من إنه يشوفوا هذه الذكرى الجميلة لأطفالهم بعد ما يكبروا، والصور راح تزيد حالات وراح تزيد جمال مع مر. بصراحة لما شفت حسابهم في الانستغرام أو عبر برامج التواصل الاجتماعي.
Kini, industri fotografi, film, dan seni bukan hanya milik laki-laki di Arab Saudi.
Perempuan pun sudah bisa terlibat dalam industri industri tersebut.
Bahkan kini perempuan Arab Saudi juga sudah diperbolehkan menghadiri pertandingan sepak bola.
Ambil bagian di cabang olahraga hingga mengendari mobil di jalan raya.